Serangkaian kericuan mulai dari penipuan tiket hingga aksi unjuk rasa. Dan di ujung tahun 2020.
Menjelang pukul 12 siang saat sholat Jumat dimulai.
Lalu kemudian Irak diminta.
Terus main liganya mereka atau ya mungkin siapa tahu punya bisa berkesempatan ibaratnya main liga profesionalnya di luar lah ibaratnya.
Izin Pak, saya Dova dari Bloomberg Technoz.
Selain itu, sejumlah penelitian.
Bukan kuntilanak yang diusir oleh kakeknya, tapi bajak laut si Raja Tega.
Kemudian di daerah-daerah seperti daerah wilayah sekitar Gunung Halimun, Cikepuh, segala macam, Sukabumi.
Karena pernah menjadikan titik Simpang Jomin ini sebagai salah satu titik utama untuk memberikan laporan.
Rangers App merupakan sebuah platform transportasi online bagi masyarakat yang berada di sekitar wilayah Kecamatan Ibun.
Saya yakin akan perbaikan signifikan.
Paling kecil ya. Paling kecil omsetnya.
Nggak cuma beras, tapi bisa ada potensi sembako lainnya juga akan ikut naik.
Ya, misalkan saat jatuh temponya ya harus membayar.
Nah, untuk SEA Games sendiri, itu kan kita udah beberapa SEA Games kita kan tidak dapat medali.
Rupiah yang waktu itu udah menjelang 16.000.
Tapi jamban jongkok di sana hanya sebagai saluran pembuangan saja.
Ya pastilah namanya seorang istri ya ada rasa khawatir, pasti ada. Namanya kita dia di kali.
Ini pemerintah sedang berjuang bagaimana sampai akhir tahun 2024 nanti.
Walaupun sama-sama tersenyum, ekspresi wajah seseorang ketika sedang melakukan senyum tulus atau sekedar senyum sopan bisa dibedakan.
Sudah berdialog secara terbuka, transparan.
Wah, ini biasanya kalau jastipnya paling gampang itu minuman-minuman mengandung alkohol.
Ini sebenarnya aspek-aspek yang sebenarnya upaya untuk meningkatkan tax ratio.
Salad ini dibutuhkan aneka selada, alpukat, tomat, stroberi, keju, dan dressing salad.
Polanya berbeda, nggak bisa disamain nih.
Dan sudah ditangani juga bersama Satgas COVID PSSI, bersama-sama juga dengan Satgas COVID daerah, BNPB di sini.
Ya gue iseng-iseng aja main-main sama temen-temen.
Batu-batu gamping ini masih dalam kondisi panas.
Miftah, bagaimana proses pencarian?
Kesepakatan tertulis yang isinya tidak mampu membayar dalam waktu yang tepat.
Kadang kan kalau bersihin sendiri ada sisa-sisa dikit tuh kayak udahlah ya.
Saja kalau di sekitarannya, beberapa provinsi di sekitarnya.
Kami bahas siang ini dengan Konsul Jenderal RI di Shanghai, Bapak Denny W. Kurnia.
Di awal tahun 1970-an. Betul.
Yang itu artinya akan menimbulkan psikologis meskipun mungkin ada tambahan di luar gudang.
Dari situ jelas kita bahwa di situ di tuntutan itu, di tuntutan hidup tradisional di era modernisasi itu.
Dia itu lebih ke pendidikan karena akademi ya.
Resiko itu sangat besar sekali dan kita sering menyebutnya sebagai asfiksia mekanik ya.
Terus gue emang sempet consider banget sih.
Dari tahun 1918 sampai sekarang kami lebih menjaga warisan budaya tuang sampeu.
Sebelum adanya perkiraan resesi, apa salahnya kita beli sekarang?
Agar masyarakat bisa lebih siap menghadapi bencana-bencana yang mungkin akan terjadi sepanjang tahun ini?